Aku terpaksa harus membelah diri.
Untuk memecah belah mereka.
Aku terpaksa harus membelah.
Tidak ada gunanya aku menjawab.
Dendam Jakalalana.
Sudah sampai kau bunuh.
Aku sudah berusaha menghindar.
Tapi tetap saja dikejar.
Aku tidak ingin bermusuhan dengan siapa pun.
Aku tidak memiliki pilihan lain.
Selain melumpuhkan mereka.
Agar aku bisa segera meneruskan mencari Raka Walangsungsang.
Lindungilah Raka Walang Sungsang.
Di mana pun dia berada.
Kita harus menggabungkan kekuatan kita.
Dari perguruan Mawar Bodas.
Kau benar-benar berdebah.
Biar bisa aku lebih jelas mendengarnya.
Masih kurang jelas.
Bosan hidup kau rupanya.
Kau pikir hanya kau yang hebat.
Aku

Hahaha.
Jangan jumawa dulu kau Balasoka. Masih ada aku di sini.
Besar juga nyalimu, pendekar pecut emas.
Kau datang ke sini hanya mengantarkan kematianmu.
Rasakan cambuk emasku.
Kau tidak bisa lari dari kematianmu, Pecut Mas.
Kujang hitamku semakin sempurna.
Dengan kujang hitam ini akan kusedot Siliwangi.
Biar kujang hitamku ini semakin sempurna.
Aku terpaksa harus membelah diri.
Untuk memecah belah mereka.
Aku terpaksa harus membelah diri.
Untuk memecah belah mereka.
Aku.
Dia menggunakan jurus membelah raga.
Dia melakukan jurus itu.
Ayo guru, kita berbagi musuh.
Aku tidak bermaksud untuk melukai paman.
Tapi paman sendiri yang memaksaku untuk bertarung.
Apakah Abikara sudah
Benar-benar berubah atau dia hanya pura-pura. Aku harus mendapatkan kitab Raja Maya kembali.
Kita sudah hampir sampai sepertinya. Iya.
Aku sudah tidak sabar bertemu dengan kakekku dan mendapatkan jurus baru untuk membalas dendam.
Aku sama sekali tidak menginginkan pertarungan.